Mangsa. Aku bosan, Bu, hidup seperti ini. Aku gak mau jadi siluman. Aku pengen hidup seperti manusia, Bu.
Bisa mencintai dan menyayangi.
Yuda, Yuda tunggu.
Rupanya anakku sedang jatuh cinta.
Benar ini alamatnya.
Ngapain dia datang ke sini?
Ada apa, Pak?
Ibu pemilik mobil ini?
Ibu mempunyai anak ya sekitar umur 20 sampai 24 tahun?
Betul? Sebenarnya ada apa?
Saya telah mencurigai anak ibu terlibat kasus pembunuhan.
Gimana kalau kita bicara di dalam saja, biar lebih jelas.
Ngapain dia masuk?
Silakan duduk, Pak.
Ya, terima kasih.
Kenapa kita nggak
ini penyuntung huruf ayam grey
Kamu tidak mau kan?
Tetangga di sekitar kita dengar.
Lalu ramai-ramai rumah kita disatroninya.
Kita lakukan saja dengan cara lunak.
Dengan ini, dia akan mati.
Maaf ya Pak, agak lama.
Saya buat minuman dulu untuk Bapak.
Ternyata kau juga monster.
Ya.
Kali ini kalian tidak akan bisa lepas dari tanganku.
Kamu pikir aku tidak bisa?
Kita sembunyi di rumah ini dulu.
Besok kita harus meninggalkan kota ini.
Oh, jadi gadis itu namanya Sandra?
Jadi kamu lebih baik mati daripada tidak ketemu Sandra.
Kau itu tidak ngerti.
Sekarang kita sedang dikejar orang banyak.
Lupakan gadis itu, Yuda.
Aku akan mengajak Sandra pergi bersama kita, Bu.
Dasar anak bodoh.
Mau ke mana sih?
Kok kita ke tempat sepi kayak gini?
Aku mau menjelasin suatu hal yang sangat penting.
Kamu kok aneh banget.
Kalau cowok sikapnya udah aneh kayak gini,
Pasti dia mau ngajakin aku nikah.
Aku mendingan pura-pura nggak tahu aja deh.
Kamu tahu kan?
Aku sangat mencintai kamu.
Yuda pasti mau melamarku.
Kamu tahu kan?
Aku gak mau berpisah sama kamu.
Aku pengen hidup sama kamu selamanya.
Ya aku maulah, Yuda.
Kalau kamu tahu siapa aku sebenarnya.
Apa kau masih mau terima aku, Sandra?
Maksud kamu apa sih, Yuda?
Kamu tuh kalau ngomong tuh yang jelas.
Aku sebenarnya bukan manusia seperti kamu, Sandra.
Aku ini sebangsa siluman yang bisa hidup abadi.
Aku pengen ngajak kamu jadi bagian dalam hidup aku.
Aku nggak ngerti deh.
Sandra, lihat aku.
Sandra, tunggu!
Lepas! Sandra!
Pergi! Tunggu aku, Sandra.
Sandra! Sandra!
Tunggu aku, Sandra.
Tolong! Tolong!

Yuda, apa yang terjadi?
Ternyata dia tidak mencintai aku, Bu.
Jangan banyak bicara, Yuda.
Kamu tidak apa-apa, Yuda.
Kamu akan baik-baik saja, sayang.
Orang kampung pasti akan mengejar kita.
Nijuma pasti akan mencari kita.
Kalau begitu, kita pergi dari sini, Bu.
Kita harus tinggal di sini.
Sampai kekuatan ibu pulih.
Gunakan saja ajian halimunanmu.
Agar orang tidak bisa lihat kamu.
Kita harus pergi, Bu.
Ibu akan menjagamu.
Saya tidak bersalah, Pak.
Ibu jangan banyak omong. Siluman itu yang membunuhnya.
Saya tidak mau dipenjara.
Saya tidak bersalah.
Nah, Bapak lihat sendiri aja ya.
Tanya dia, Pak. Tanya.
Saya yang menolong dia ketika dia mau dibunuh oleh siluman itu.
Sudah, jangan banyak omong, ayo masuk.
Anda kenal dengan wanita itu?
Saat kejadian, saya pingsan.
Kalau begitu, kamu boleh pulang.
Tapi untuk sementara, kamu jangan keluar kota dulu.
Nanti saya akan minta keteranganmu lagi.
Terima kasih, Pak.
Yuda, kamu minum dulu.
Ibu.
Aku udah gak tahan, Bu.
Kamu tidak boleh mati, Yuda.
Kamu tidak boleh meninggalkan ibu.
Cuma kamu satu-satunya anak ibu.
Gara-gara gadis itu.
Kamu jadi begini?
Bagaimana keadaan Sandra, Ma?
Dia ada di kamarnya, Pak.
Sejak dari tadi siang dia mengurung diri terus.
Biarkan dia tenang dulu, Pak.
Coba Mama lihat ke kamarnya.

ayo keluar dulu
Kamu kan belum makan.
ibu harus lapar